Akuisisi antar perusahaan berbasis internet yang diklaim sebagai yang terbesar di Asia Tenggara sedang berlangsung.
Perusahaan aplikasi transportasi asal Amerika Serikat, Uber, menyerah dalam persaingannya di Asia Tenggara.
Unit bisnisnya dijual ke kompetitor lokal, yaitu Grab.
Dengan demikian, di Indonesia tinggal dua perusahaan besar yang kini mendominasi bisnis transportasi berbasis aplikasi, yaitu Grab dan juga Gojek.
Perusahaan aplikasi transportasi Grab resmi mengakuisisi unit bisnis rivalnya Uber untuk kawasan Asia Tenggara.
Pengumuman ini disampaikan lewat situs resmi Grab.
Akuisisi ini diklaim sebagai yang terbesar nilainya di antara perusahaan digital di kawasan ini.
Akuisisi Uber menegaskan ambisi Grab menjadi aplikasi nomor satu dalam bisnis online to offline di Asia Tenggara.
Grab akan berfokus pada inovasi tiga layanan, yaitu layanan antarjemput, pemesanan makanan, dan pembayaran mobile.
Grab akan menjadi satu dari dua perusahaan besar yang menguasai lini ini.
Di Indonesia, Grab tinggal bersaing dengan rivalnya Gojek yang memiliki layanan GoPay dan GoFood.
Layanan Uber di seluruh Asia Tenggara masih digunakan hingga 8 April mendatang.
Dikutip dari detik.com, perusahaan yang berbasis di Amerika Serikat ini mengakui
Keterbatasan dalam bersaing dengan kompetitor di seluruh dunia.
Akuisisi ini menjadi bagian dari upaya Uber go public pada 2019.
Dalam 2 tahun belakangan, Uber mengalami kerugian berkali lipat.
Pada 2016, Uber mengalami kerugian 2,8 miliar dolar Amerika atau sekitar 38,4 triliun rupiah.
Pada 2017, kerugian Uber berkali lipat menjadi 4,5 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 61,8 triliun rupiah.
Langkah ini tidak hanya ditempuh Uber di Asia Tenggara.
Di Tiongkok pada 2016, Uber menjual unit bisnisnya ke perusahaan Didi Chuxing dengan tetap memegang saham 17,5%.
Adapun di Rusia pada Februari lalu, Uber mengumumkan peresmian penjualan unit bisnisnya kepada Yandex dengan tetap memegang saham 37%.
Untuk Asia Tenggara, unit bisnisnya dijual ke Grab dengan
27% saham masih ada di tangan Uber.
Andri Ersada, CNN Indonesia.
Berikutnya kita lihat komentar netizen terkait akuisisi Uber oleh Grab.
Kita buka yang pertama datang dari @santoskiko.
Bergabungnya Grab dan Uber pastinya akan berdampak pada tarif yang lebih mahal lagi.
Adanya kompetisi selama ini penting untuk memperbaiki kualitas servis serta harga.
Kemudian Uyaina Arsyad.
Saya sih lebih suka ketika Uber dan Grab sebagai rival ya.
Saya bisa memilih mana yang memiliki tarif lebih murah.
Tapi sekarang nanti juga bisa milih karena tinggal dua ya.
Hanya Grab dan juga hanya Gojek.
Kemudian @lapetitsarah.
Uber dan Grab bergabung akan berujung pada monopolisasi pasar dan harga yang lebih tinggi untuk konsumen.
Dan yang terakhir, @longadin.
Grab secara resmi mengakuisisi.
Bisnis Uber di Asia Tenggara termasuk bisnis makanan.
Artinya, GrabFood akan berekspansi di Asia Tenggara mulai beberapa bulan ke depan.
Kita terhubung lewat sambungan telepon dengan Rhenald Kasali, Guru Besar Ekonomi Universitas Indonesia.
Yang kini sedang berada di Perancis.
Selamat malam waktu Indonesia, Pak Rhenald.
Selamat malam, Fani.
Kita harus ganggu sedikit waktunya.
Di sana masih siang hari, Pak.
Pak Renald, saya harus tanya pendapat Anda.
Ketika akhirnya Uber menyerah, akhirnya juga diakuisisi oleh Grab.
Setelah kita lihat beberapa waktu atau beberapa tahun belakangan Uber cukup bertahan walaupun merugi terus.
Bahkan hampir 100 triliun rupiah.
Seperti apa Pak Renald tanggapan Anda?
Ya, saya kira ada beberapa hal yang publik mesti tahu latar belakangnya.
Pertama, memang Uber ini sedang melakukan konsolidasi setelah mereka agak banyak masalah belakangan ini.
Yang kedua, mereka ini bukan menjual produk atau jasa transportasi.
Mereka ini adalah pembangun platform.
Jadi platform ini berbeda dengan orang jual produk.
Nanti saya ceritakan.
Yang ketiga, yang terjadi sebenarnya adalah bukan diakuisisi oleh Grab, tetapi mereka swap saham.
Justru untuk memperkuat platform mereka.
Jadi sekarang ini semua.
Disruption ini arahnya adalah menjadi digital matchmaker.
Jadi bukannya produk.
Jadi jangan melihat disruption ini selalu menghasilkan produk.
Produk itu adalah era revolusi industri.
Sekarang semuanya berpikirnya adalah platform.
Nah, platform itu dampaknya nanti luas pada kehidupan.
Bukan hanya pada satu produk.
Bukan hanya pada satu kategori industri.
Karena mereka ini bisa menjadi lembaga keuangan, bisa menjadi lembaga asuransi, bisa menjadi penggantinya bank.
Bisa menjadi platform untuk mengangkat.
Mengantarkan makanan, pengobatan, untuk pelayanan kesehatan, pendidikan.
Bisa luas ke mana-mana.
Jadi ekspansinya akan semakin meluas, artinya apa?
Lebih ke arah trennya positif ya?
Selalu ada dua sisi.
Positif dalam arti kalau mereka bisa terus menjaga dan menciptakan kesempatan bagi masyarakat untuk bekerja.
menjadi lebih banyak netizens yang bisa menjaga
Yang bisa mendapatkan pendapatan.
Penjualan makanan bisa lebih luas.
Teknologinya lebih murah.
Kalau itu lebih murah itu baik.
Tetapi kalau itu nanti adalah penguasaan dan tidak ada kompetisi yang baru.
Itu juga akan berbahaya bagi perekonomian.
Karena kita akan sangat tergantung hanya pada dua unicorn.
Yaitu yang tadi Anda sebut Gojek dan Grab.
Itu tentu tidak baik.
Nah, oleh karena itu maka orang muda harus mengerti konsep platform, bukan membuat produk.
Oke, dan ini ditangkap oleh Uber ya?
Ditangkap dengan baik oleh Uber ya, Pak Renald ya.
Karena kita lihat.
Dengan baik ya, betul. Di 2018, 2017.
Juga Uber juga sebelumnya juga sudah bergabung dengan di Rusia dan juga di Tiongkok kan?
Dan sekarang juga sedang akan masuk ke India.
Jadi tidak mungkin mereka habiskan semua resourcesnya untuk membuka satu persatu.
Karena pertumbuhan ekonomi, pertumbuhan bisnis dari pelaku pelaku startup ini bukan lagi bersifat organik.
Tapi menjadi anorganik yaitu melalui tangannya orang lain, melalui perusahaan orang lain.
Jadi sama seperti Tokopedia di sana, Tokopedia, Bukalapak dan sebagainya.
Kita lihat kan di sana ada Alibaba, ada Baidu, ada Tencent.
Itu semua saling swap satu sama lain.
Sehingga biaya untuk meringankan investasi di teknologi ini mereka bisa kurangi.
ini.
Mereka bisa fokus kepada pembentukan platform baru itu.
Oke, hal ini memang lumrah terjadi pada saat ini atau mungkin trennya lagi seperti ini di dunia bisnis digital atau di ekonomi digital, Pak Rhenald?
Iya, trennya adalah menjadi platform, bukan menjadi produk.
Oleh karena itu maka kita perlu mendorong pemerintah agar memberikan kesempatan yang luas kepada anak-anak muda yang sudah menjadi membuat platform.
Itu masih bisa diperluas kepada transportasi.
Kitabisa.com bisa diperluas untuk menjadi fintech, menjadi insurtech, menjadi platform untuk pembayaran, pendidikan dan sebagainya.
Jadi memang platform yang harus dibangun.
Bukan menjadi satu perusahaan misalnya di bidang angkutan penumpang.
Itu kecil itu bisnis untuk angkutan penumpang itu kecil sekali.
Sedangkan yang besar itu adalah orang mendepositkan uang di tempat mereka.
Dan mereka menjadi payment.
Gateway, menjadi payment settlement.
Agency di sana.
Lihatlah Bank BCA yang sekarang bisa menawarkan tarif untuk kita beli rumah dengan bunga yang lebih rendah dibandingkan bank-bank yang lain.
Karena masyarakat taruh uangnya di BCA.
Dan BCA mempunyai dana murah.
Kalau sekarang orang menaruh uang di Gojek, di Grab.
Berarti mereka mempunyai kekuatan yang sangat besar ya untuk menjadi pemberi pinjaman dengan bunga yang sangat rendah.
Pak Renald terakhir.
Selalu ada sisi positif dan juga selalu ada sisi negatif gitu.
Ketika Uber dan Grab ini bergabung gitu.
Apa yang menurut Anda harus diwaspadai?
Karena ini kan dua perusahaan besar.
Yang tadinya masing-masing sama-sama punya layanan sendiri.
Punya pangsa pasar sendiri.
Punya market sendiri.
Apa seperti Anda, concernnya seperti apa nih Pak Reno?
Yang tentu perlu dikhawatirkan adalah ketergantungan kita.
Pada data.
Sekarang masyarakat di dunia ini sedang emas karena perusahaan-perusahaan seperti itu sangat menguasai data.
Data bisa diperjualbelikan.
Mereka bisa masuk sampai ke data dokumen-dokumen pribadi kita dengan menggunakan big data, analytics, cloud, machine learning, artificial intelligence, dan sebagainya yang luar biasa sekali.
Nah, jadi pertama itu data.
Karena kalau siapa pun yang menguasai data,
Dia menguasai otak kita.
Kita bicara apa saja mereka tahu.
Sikap kita terhadap presiden bagaimana.
Sikap kita terhadap satu isu bagaimana.
Hari ini berapa kilometer kita berjalan.
Mereka tahu semuanya apa yang terjadi.
Jadi sikap negara terhadap data ini saya kira perlu kita proteksi.
Ya, itu yang pertama.
Yang kedua adalah ketergantungan dalam ekonomi.
Kalau kita sudah tergantung hanya pada satu dua pemain.
Maka kita tidak mempunyai pilihan yang luas.
Karena itu maka negara harus terus menciptakan pemain-pemain baru.
Agar tidak terjadi monopoli kekuasaan, monopoli usaha.
Dalam bidang tertentu, apa pun juga.
Baik, terima kasih sekali lagi Guru Besar Ekonomi Universitas Indonesia.
Renald Kasali langsung dari Perancis.
Terima kasih para.